Hari ini saya datang menantangmu.
Saya atau kamu yang lebih jago?
Saya nggak kenal.
Saya sedang tidak ingin berkelahi hari ini.
Mending kita damai ya, Kang.
Jadi jagoan lo, hah?
Kita selesaiin aja ya perkelahian kita.
Bukan maksudnya mau nyaingin akang-akang.
Kita damai ya, Kang ya.
Damai kalau kepala lo udah putus sama golok ini. Lagi! Awas lo ya. Lu tunggu di sini.
Jangan cari gara-gara sama.
Mereka duluan yang cari gara-gara. Saya, Kang.
Mulai saat ini.
Akan jadi anak buah Akang.
Kang, Kang, Kang, Kang, jangan bunuh saya, Kang.
Ampun, ampun, dasar anak kurang ajar.
Nyuri nggak tahu diri. Ah.
Kamu teh gimana?
Anak kamu diajarin nyuri.
Lihat tuh, anak kamu nyuri kue di warung saya.
Salma mencuri, Bu.
Nisa nemu kue ini di jalan.
Pokoknya saya teh minta ganti rugi.
Kamu teh kudu bayar kue yang udah dicuri sama anak kamu.
Tapi sekarang saya sedang nggak punya uang.
Cuma 500 perak nggak punya.
Ngajarin anak nyuri lagi.
Sama ibu.
Ibu percaya sama kamu.
Sejak kapan Akang mabuk-mabukan seperti ini?

Untuk makan aja udah susah.
Banyak sekali uangnya, Kang.
Kamu nggak usah banyak tanya dari mana saya dapat uang.
Yang penting mulai detik ini kita nggak akan pernah kekurangan uang.
kamu tidak memiliki nafsu
Aduh, aduh, ampun, ampun. Saya, Kang, aduh Kang. Kamu ternyata, Mot. Kirain teh siapa? Hampir-hampir.
Kepala saya teh putus, Kang Dadang. Habis kamu main ngagetin gitu aja. Memangnya kalau sudah
Jadi bos di terminal sini nggak boleh kaget ya, Kang? Mot, saya teh bukan kayak gitu. Cuma kudu.
Pada sekarang. Tunggu, tunggu, tunggu. Seandainya bos-bos di negeri ini kalau dikagetkan seperti Akang ya,
Cuman tidak melemparkan kapak, melainkan melemparkan uang 1 juta. Kalau saya kagetkan 10 kali, waduh.
Saya teh bisa buka toko. Mot, Cemot. Seandainya bos negeri ini dan pejabat negeri ini itu seperti itu,
Saya nggak repot-repot jadi preman, Mot. Mending saya cari kerja yang halal. Sudah, saya lagi sibuk nih. Iya.
Sayangnya, bos-bos dan para pejabat di negeri ini kelakuannya udah kayak Kang Dadang sekarang. Kalau
Diajak bicara sama rakyat kecil, sok nolak, sok sibuk.
Nggak beli?
Kalau nggak beli, kamu nyuri kan?
Lagian kamu mana sanggup beli boneka.
Ini dikasih sama Dewi.
Hei, dengar ya.
Aku yang kasih Nisa boneka.
Pasti ini boneka curian.
Awas ya kalau kamu berani ganggu Nisa lagi.
Ayo pergi, pergi, pergi.
Nisa, kamu gak usah dengerin omongan mereka.
Main di rumah aku aja yuk, Del.
Nah, terus kenapa lu?
Oh gitu ya.
Udah lah.
Kalau gitu lo gak usah sekolah aja.
Kalau itu guru macam-macam.
Bapak yang hadapin semuanya.
Jangan menusuk dari belakang.
Kenapa perasaan saya was-was terus kayak gini ya?
Tahu gitu mendingan suruh si Opik atau Oji nemenin saya di sini.
Hari ini saya datang menantangmu.
Saya atau kamu yang lebih jago?
Saya nggak kenal.
Saya sedang tidak ingin berkelahi hari ini.
Mending kita damai ya, Kang.
Tapi kamu sujud di kaki saya.
Saya sedang tidak ingin berkelahi.
Kalau kamu tidak mau berkelahi,
Itu lebih bagus.
Berarti saya nggak perlu susah-susah.
Dan mengeluarkan tenaga lebih banyak untuk menggorok leher kamu, Dadang.
Makan.
Nisa, lihat nih Bapak bawa apa buat kamu.
Nisa kenapa, Mun?
Nisa lagi sedih, Kang.
Si Dewi pulang ke Jawa.
Kan cuma Dewi temennya Nisa.
Emang kenapa Dewi harus pulang ke Jawa?
Ayahnya Dewi baru saja meninggal.
Gara-gara berantem di terminal, Kang.
Saya juga sedih banget.
Padahal ayah Dewi tuh baik banget.
Si Nisa aja sering dikasih uang jajan.
Malahan bulan lalu sekolahnya Nisa kan nunggak Kang Asep yang bayarin.
Makanya Ibu Dewi sama Dewi tuh pergi ke Jawa.
Mungkin udah gak punya sanak saudara kali ya, Kang, di sini.
Jadi ayahnya Dewi itu Kang Asep.